Nah, ini bagi Anda yang penggila swafoto.
Omah 3D Art di Mojokerto bisa menjadi alternatif Anda dalam mengisi liburan kali ini.
Di tempat ini pengunjung bisa memuaskan hasratnya berfotoria.
Dengan latar belakang gambar tiga dimensi yang unik.
Yang dapat membuat hasil foto Anda seperti hidup.
Alternatif khusus bagi pencinta media sosial dan penggila swafoto ini.
Terletak di Jalan Raya Trowulan, Mojokerto.
Di sini pengunjung bisa melampiaskan hasrat berfoto selfie.
Dengan berbagai macam latar belakang objek tiga dimensi.
Yang bisa membuat hasil foto menjadi lebih hidup.
Bangunan dua lantai ini menyuguhkan 11 spot.
Di antaranya bergaya ditangkap kingkong raksasa.
Jadi makanan kucing, petinju, hingga memadamkan api ular naga.
Dari 11 koleksi Umah 3G Art yang menjadi favorit pengunjung.
Yaitu bersuah foto dengan latar belakang makanan kucing.
Sejak dibuka 2 hari lalu, Omah 3G Art ini ramai diserbu pengunjung.
Mulai pasangan muda-mudi hingga keluarga.
Sebab keberadaan Omah 3G Art ini bisa menjadi wisata alternatif.
Bagi para penggila swafoto.
Di tengah keramaian dan kemacetan yang biasanya terjadi.
Di lokasi wisata mainstream saat libur Natal dan Tahun Baru.
jadi sesuatu yang berbeda
Cari sesuatu yang berbeda. Jadi sepertinya tempat ini menarik dan berbeda daripada wisata yang lain.
Yang bikin menarik apa?
Ide pembuatan wisata Omah 3G Art ini berawal dari semakin
Banyaknya para penggila swafoto yang mencari lokasi maupun spot-spot foto.
Dengan hasil memuaskan.

Intinya dunia selfie, jadi orang-orang itu sangat sangat menyukai hal-hal yang berkaitan dengan foto.
Seperti itu kan. Jadi banyak masyarakat yang hunting untuk mencari.
Menghasilkan tempat yang bagus untuk spot-spot foto.
Untuk bisa masuk ke Omah 3G Art ini, pengunjung hanya dikenakan biaya Rp8.000 saja.